Kelompok pemberontak Taliban terus melancarkan serangan dan menguasai wilayah di Afghanistan.
Setelah militer pemerintah Amerika Serikat dan NATO meninggalkan wilayah tersebut.
Kota kedua terbesar di Afghanistan, Kandahar, telah dikuasai Taliban.
Lalu apa dampak bagi kawasan dan Indonesia jika Taliban berhasil menggulingkan pemerintah Ashraf Ghani?
Untuk membahasnya sudah bersama kami Alexius Jemadu, Guru Besar Hubungan Internasional Universitas Pelita Harapan.
Selamat sore, Pak Alex. Selamat sore, Ferdi. Ya, terima kasih, Pak Alex.
ya dampaknya terhadap kawasan itu saya catat ada tiga yang sangat penting ya
Negara itu bulan September nanti. Secara makro kita ingin melihat apa dampak yang cukup besar begitu Pak ya dari kondisi ini terhadap negara kawasan. Ya, dampaknya terhadap kawasan itu saya catat ada tiga yang sangat penting ya. Yang pertama itu adalah ini akan menimbulkan ketidakstabilan regional di kawasan itu.
Mengapa? Karena akan memaksa negara-negara sekitarnya untuk memilih. Mereka harus siapa?
Apakah mendukung pemerintahan Presiden Ashraf Ghani, ya, yang sekarang memerintah.
Jadi ini akan menimbulkan ketidakstabilan regional.
Kemudian yang kedua, yang tentu saja terjadi adalah krisis kemanusiaan ya.
Akan ada ribuan pengungsi, terutama perempuan dan anak-anak itu akan menderita karena konflik ini.
Karena situasi chaos, anarkis, ya, dan akan menimbulkan banyak kekerasan, terutama terhadap warga sipil.
Dan ini akan menimbulkan gelombang pengungsi yang luar biasa seperti yang terjadi sebelumnya.
Dan yang ketiga tentu itu penularan COVID-19.
Ini terjadi di tengah pandemi.
Dan Afghanistan bisa menjadi satu epicentrum penularan COVID-19.
Dan itu tidak ada orang yang bisa merawat penduduk sipil yang terlindungi sama sekali.
Oke, Pak Alex, prediksinya kemudian akan mengalami krisis legitimasi.
Besar begitu. Apa poin Anda soal ini?
Iya, kesulitannya itu pemerintahan Presiden Ashraf Ghani itu tidak dipercaya lagi oleh Amerika Serikat dan NATO.
Sehingga mereka meninggalkannya dan tidak mendukung lagi.
Dan itu menimbulkan tanda tanya, mengapa tidak bisa dipercaya?
Ya mungkin karena di dalam pemerintahan ada korupsi, tidak bisa diandalkan.
Moral militernya juga turun.
Ya, tidak jelas motivasinya untuk mempertahankan kekuasaan dan lain sebagainya.
Dan ini menimbulkan suatu krisis legitimasi bagi pemerintahan di Kabul.
Karena Barat tidak percaya lagi kepada pemerintahan yang ada.
Mereka meninggalkan.
Dan ini menimbulkan satu tanda tanya besar.
Mengapa tidak bisa dipercaya?
Dan mengapa ditinggalkan?
Mungkin karena ada masalah internal di dalam pemerintahan.
Presiden Ashraf Ghani.
Akan mungkin saja terjadi pergantian kekuasaan, Pak, dengan kondisi seperti itu?
Ya, sebelum terjadi pergantian kekuasaan akan terjadi konflik kekerasan.
Akan terjadi situasi yang chaos.
Bukan menuju negara gagal.
Karena sebagian besar wilayah sudah dikontrol sama Taliban ya.
Anda bisa bayangkan negara seperti itu.
Tidak ada satu kekuatan terpusat.
Dan satu lagi yang saya catat adalah Taliban pasti akan terus berusaha menggunakan momentum yang ada.
Untuk memperkuat bargainingnya kalau terjadi perundingan.
Jadi mereka punya satu sumber kekuatan karena mengontrol di situasi di lapangan.
Dan itu menjadi bargaining power untuk perundingan yang akan terjadi.
Oke, artinya dengan kekuatan yang besar dan super.
Ini memang mulai dari kekerasan konflik regional dan pergantian kekuasaan sangat mungkin terjadi.
Yang masih bisa diupayakan apa Pak oleh negara-negara yang khususnya tergabung dalam PBB?
Ya, kita harapkan Dewan Keamanan PBB segera turun untuk mengajak semua pihak berunding.
Apakah akan terjadi power sharing supaya tidak terjadi pertumpahan darah yang lebih luas?
Dan krisis kemanusiaan di tengah pandemi.
Yang jelas.
Semua harus duduk bersama.
Ini kan kelompok-kelompok yang memperebutkan kekuasaan.
Jadi tidak ada jalan lain, harus power sharing barangkali.
Sehingga tercipta satu pemerintahan yang mempunyai legitimasi yang luas dan diterima oleh semua pihak.
Oke, peran Indonesia akan seperti apa, Pak, posisinya?
Ya, saya sebenarnya sudah berperan aktif ya.
Kita tahu Presiden Jokowi berkunjung ke sana tahun 2000.
Kita juga punya hubungan dengan beberapa tokoh agama, tokoh masyarakat di Afghanistan.
Tapi sekali lagi, kalau Indonesia tidak diizinkan oleh pihak-pihak bertikai untuk ikut berperan,
Agak sulit kita untuk menunjukkan peran kita yang bisa membantu menyelesaikan persoalan di sana.
Jadi sangat bergantung kepada sikap dari pihak-pihak yang bertikai.
Oke, terakhir Pak Alex.
Dengan eskalasi konflik yang terus terjadi dan juga belum terlihat akan meredah.
Posisi WNI bagaimana, Pak?
Apakah segera untuk dievakuasi, untuk diamankan dulu?
Atau bagaimana juga dengan nasib nasib diplomat kita yang ada di sana?
Apa rekomendasi dari Anda?
Ya, kita melihat beberapa negara barat mulai ancang-ancang evakuasi.
tentu mereka mempunyai sumber informasi
tentu mereka mempunyai sumber informasi

Intelijen yang kredibel akan apa yang terjadi.
Karena itu saya pikir pemerintah Indonesia perlu memikirkan contingency plan.
Ya, sudah mulai memikirkan skenario untuk rescue, evakuasi warga kita.
Sehingga nanti kalau benar terjadi situasinya tak terkendali.
Warga kita semua selamat dan mereka bisa dipulangkan ke Indonesia dengan selamat.
Dan keluarganya gitu.
Oke, kita berharap bisa meredah konfliknya.
Dan eskalasinya semakin menurun.
Sehingga kemudian warga dan juga termasuk WNI dan diplomat kita yang ada di sana.
Juga bisa lebih tenang dan tidak perlu contingency plan yang tadi Anda sampaikan.
Dan bisa kembali melakukan aktivitas seperti biasa.
Baik, Pak Alex, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini, Pak.
Salam sehat Pak, terima kasih.
Ya, salam sehat. Terima kasih.